Musim liburan kali ini merupakan musim liburan pertama bagi saudara kembar Dava dan Davi yang
Duduk di bangku kelas 1 sekolah dasar. Ada waktu 3 minggu bagi putra kedua dan ketiga dari
Pasangan Denny Hardani dan Sari Sumantri ini untuk mengisi liburan. Namun mereka tidak punya rencana.
Liburan ke mana-mana, melainkan menghabiskan waktu bersama di rumah. Meskipun kembar, selama
Liburan di rumah ini, Dava dan Davi memiliki keinginan yang berbeda. Liburan sekolah mau ngapain?
Main apa? Bola. Main bola. Seharian mau main bola? Kayak gitu aja. Nggak pengen ke mana-mana, pengennya di rumah aja.
Raket. Main raket. Main raket, main bulu tangkis ya. Senang, emang senang bulu tangkis. Tidak sulit untuk mengabulkan.
Keinginan Dava dan Davi, pekarangan di depan rumah mereka bisa dijadikan tempat bermain.
Hadirnya tetangga yang seumuran dengan kembar berusia 6 tahun ini menjadi salah satu alasan.
Mereka betah di rumah. Selain itu, Dava dan Davi juga memiliki koleksi mainan, terutama mobil-mobilan.
Yang membuat mereka bisa asyik bermain. Untuk itu jarang sekali Dava dan Davi bermain dengan
Gadget, jadwal liburan mereka sudah padat sejak bangun pagi hingga tidur lagi di malam hari.
Aktivitasnya biasa bangun 3.30, udah ya ikut bangun, kalau ayahnya ke masjid ikut. Kadang.
kalau enggak dia paling tiduran di rumah mereka juga bisa berbicara dengan mereka dan mereka juga bisa berbicara dengan mereka
Dia samperin temen-temennya, diajakin main yang masih tidur juga.
Udah, aduh ada kakak adik nih di depan, jadi akhirnya pada keluar main sampai nanti waktunya dia mandi.
Gitu, baru masuk, udah gitu dia keluar lagi sampai nanti waktu makan gitu. Tapi nggak susah.
Sih disuruh apa-apa juga, kalau disuruh masuk ya dia masuk gitu. Meski tidak liburan ke mana-mana,
ada cara bagi orangtua agar menjadikan liburan di rumah mereka juga bisa berbicara dengan mereka
Menjadi liburan yang tidak hanya berkualitas, tapi juga berkesan. Satu, berarti puasa dulu gadget.
Kalau orang tua dan anak-anak ada gadget, simpen di keranjang. Untuk saat tertentu kok nanti juga boleh.
Kok gitu. Kemudian yang kedua harus ada tatap muka. Tatap muka, gimana kita mau tatap muka kalau misalnya
Kita sibuk dengan gadget kan. Kemudian yang ketiga itu hobi. Hobinya apa, anak-anak hobinya apa, terus kita hobinya apa.
Atau kalau kita bisa menelusuri hobi anak kita apa gitu.
Melalui penelusuran hobi, orang tua dapat dengan mudah bisa masuk ke dunia anak.
Sehingga waktu liburan yang dihabiskan dapat mendekatkan hubungan orang tua dan anak.
Wilam Nasution, Bandung.